Wakil Presiden Yusuf Kala mengajukan diri sebagai pihak terkait dalam gugatan syarat calon wakil presiden di Mahkamah Konstitusi yang diajukan Partai Perindo.
Jika gugatan ini dikabulkan, maka peluang Jokowi JK jilid 2 semakin terbuka lebar.
Secara mengejutkan, Wakil Presiden Jusuf Kalla atau JK masuk sebagai pihak terkait dalam gugatan yang diajukan Partai Perindo ke Mahkamah Konstitusi terkait syarat pengajuan cawapres.
Hal ini tentu saja menimbulkan pertanyaan besar soal kemungkinan duet Jokowi JK terulang kembali di Pilpres 2019.
Dikutip dari laman detik.com, konsultan politik Denny JA menilai manuver babak kedua agar JK maju menjadi cawapres kembali akan mengubah peta politik.
Dhani mengatakan gugatan uji materi terhadap pasal 169 huruf N Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu ini menjadi punya legal standing.
Menurut Denny, keputusan MK nantinya.
Menjadi hak krusial karena tak hanya menentukan konstelasi pemilu 2019, tapi juga konstitusi Indonesia ke depan.
Namun, jika MK memutuskan gugatan uji materi sebelum 10 Agustus dan gugatan tersebut dikabulkan, maka peluang Jokowi JK Jilid 2 terbuka lebar.
Sementara itu, dua partai politik pendukung Joko Widodo pada pemilihan presiden 2019, PDIP dan Perindo mempersilahkan Wakil Presiden Jusuf Kalla melakukan uji materi Undang-Undang Pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Hal ini dirasa perlu dilakukan untuk kepastian hukum bagi Yusuf Kala sendiri.
PDIP menganggap uji materi yang dilakukan oleh Yusuf Kala sesuai aturan dan undang-undang yang berlaku.
Jika sudah tuntas proses di Mahkamah Konstitusi, hal ini akan menjadi titik terang mengenai nasib Jusuf Kalla terkait diperbolehkan atau tidaknya Jusuf Kalla untuk kembali maju dalam bursa calon wakil presiden tahun 2019.
Justru itu bagus ya, supaya nanti ada kepastian.
Dalam untuk Pak JK yang pernah menjadi wakil presiden, apakah masih diperbolehkan oleh konstitusi dan perundang-undangan kita untuk maju kembali sebagai calon wakil presiden.
Maka pengujian ke MK itu menjadi penting untuk agar Pak JK memiliki memperoleh ya kepastian hukum tersebut.
Partai pendukung Jokowi yang lain, Perindo, mendukung penuh langkah uji materi Undang-Undang Pemilu.
Perindo yakin uji materi akan lolos dan Jusuf Kalla akan kembali mendampingi Jokowi pada pemilihan presiden tahun depan.
Sementara dari kubu oposisi tidak ingin menanggapi terlalu jauh langkah uji materi Undang-Undang Pemilu yang dilakukan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Partai Demokrat menghargai apa yang dilakukan oleh JK sebagai seorang warga negara.
Namun Demokrat menyampaikan agar masyarakat dan hakim MK melihat bagaimana undang-undang pemilu ini.
Dibuat dan terbentuk di masa lalu.
Dua periode itu ya sudah, mau dia berturut-turut atau mau terpisah, itu adalah dua kali masa jabatan.
Bahkan banyak yang menyatakan kenapa Bapak tidak masuk lagi, kan tidak dua periode.
Nah, jadi sekali lagi kita persilahkan kepada para hakim Mahkamah Konstitusi untuk kemudian memberikan yang terbaik.
Tetapi insya Allah ya, belajarlah pada sejarah negara kesatuan Republik Indonesia terdahulu.
Memang ada baiknya ada pembatasan semacam itu.
Partai Keadilan Sejahtera menegaskan mengenai sikapnya yang sudah jelas mengenai undang-undang pemilu.
PKS kini hanya tinggal menunggu dan melihat hasil dari uji materi yang dilakukan oleh Yusuf.
Jusuf Kalla. Yang berikutnya, perbaikan permohonan akan ditentukan dan akan disampaikan kepada.
Manuver Wakil Presiden Yusuf Kala mengajukan diri sebagai pihak terkait dalam gugatan syarat cawapres di Mahkamah Konstitusi membuka peluang ini.
Peluang terjadinya duet Jokowi JK jilid kedua yang akan diperkirakan kembali terjadi.
Jika ini terrealisasi, maka akan mengubah peta politik jelang Pilpres 2019.
Tidak hanya itu, keputusan MK juga tentu berpotensi mengubah tatanan ketatanegaraan Indonesia ke depannya.
Lalu bagaimana partai-partai koalisi pendukung Jokowi melihat quote unquote ini, manuver Pak JK ini, apakah semuanya happy atau justru wajahnya terlihat harap-harap cemas atau was-was?
Untuk bertanya.
Untuk mengetahui jawabannya sudah ada tiga orang pimpinan partai politik koalisi pendukung pemerintah yang sudah hadir pada malam hari ini.
Mas Awi, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Wakil Sekjen Partai Golkar Kang Aceh Hasan Syazili.
Kang Aceh, terima kasih.
Dan ini kalau katanya sih kepala sukunya ini ya.
Ada Bang Komarudin Watubun, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Bang Komar, terima kasih.
Langsung kita impor dari Tangerang hari ini ya jauh-jauh.
Dengan manuver ini cukup.
Bagi partai-partai koalisi, Bang Komar terakhir tentunya ya.
Cukup mengubah hitung hitungan matematika konstelasi nggak?
Bagi Partai Golkar sendiri misalnya.
Pertama yang harus kita letakkan bahwa kita jangan dulu berandai-andai.
Bahwa hasil MK akan misalnya mengabulkan gugatan.
Karena pasti akan kalau mengabulkan gugatan kan otomatis konfigurasi akan.
Bisa jadi mengubah harapan beberapa.
Kalau pengantar saya tadi sangat optimistis ya.
Itu kan pengantarnya Mas Budi sangat optimistis.
Tapi yang perlu saya tegaskan adalah bahwa apa yang dilakukan oleh Pak JK tentu harus kita hormati.
Setidaknya penjelasan dari misalnya tadi kita dengarkan jurubicara Pak JK.
Bang Hussein, Bang Uceng mengatakan bahwa ini semata-mata untuk.
Mencari kepastian terkait tentang tafsir pasal 7 Undang Undang Dasar 1945.
Anda setuju tuh dengan pernyataan itu?
Bahwa ini hanya untuk mencari kepastian, bukan mencari posisi kekuasaan.
Bisa ditafsirkan dalam situasi menjelang pendaftaran capres cawapres.
Tentu bisa ditafsirkan macam macam.
Tafsir Golkar pimpinan Erlangga Hartarto apa?
Tafsirnya hanya bisa dikembalikan kepada Pak JK sendiri.
Pak JK sendiri kan mengatakan ya bahwa apa yang dilakukan oleh beliau.
Sebagaimana pernyataan dari Bang Uceng tadi.
Adalah bahwa ini ingin mempertegas soal kepastian terkait dengan jabatan cawapres yang dilaksanakan atau dijabat.
Apakah bisa berturut turut atau tidak berturut turut gitu.
Jadi menurut saya harus dipisahkan mana domain dari proses hukum konstitusi.
Mana yang menjadi domain dari politik.
Kalau menjadi domain dari politik, maka tentu tidak serta merta.
Bahwa keputusan misalnya andai tadi yang dibicarakan sama Mas Budi.
Andai dikabulkan, tentu kan sebagaimana kesepakatan koalisi partai politik itu akan dibicarakan secara bersama-sama.
Lalu kemudian diserahkan kepada Pak Jokowi dan Pak Jokowi.
Menentukan siapa yang kira kira memenuhi kelayakan.
Saya mau tahu tapi Kang Aceh sebelum ke Mas Awi dan juga Pak Komar.
Isi hatinya Partai Golkar ini lebih happy dengan kabar ini atau cenderung was was sih?
Harus dilihat dari nawaitunya.
Harus dilihat dari nawaitu dari gugatan tersebut.
Tapi kalau lihat dari wajahnya Kang Aceh kayaknya agak was-was sebenarnya.
Sebetulnya buat saya juga tidak ada masalah.
Dari sejak awal sikap Partai Golkar terkait dengan cawapres.
Saya anggap sebagai domain politik.
Itu menyerahkan kepada Pak Jokowi.
Soal siapa cawapresnya.
Jadi dua hal yang berbeda.
Apa yang terjadi dalam proses hukum konstitusi dan domain politik.
Yang memang momennya bersamaan dengan mau pendaftaran cawapres ini.
Jadi oleh karena itu menurut saya harus dipisahkan dua hal tersebut.
Karena nawaitu yang disampaikan oleh Pak JK.
Itu adalah sebagai upaya.
Untuk mencari kepastian hukum.
Tentang tafsir terhadap pasal ayat.
Berarti demi konstitusi.
Bukan demi kekuasaan politik.
Kami di Partai Golkar sangat menghormati Pak JK.
Dan pasti Pak JK berangkatnya dari semangat itu.
Bukan semata-mata soal politik.
Mas Awi, kalau Golkar agak nggak enak ngomongnya.
Kalau P3 sendiri menciumnya ini aroma politik.
Atau betul-betul ingin menegakkan konstitusi?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami. Kami.
Kembali saja. Baik, kita tadi sudah mendengar jawaban.
kenapa penyataan wakil presiden jk menanggapi uji materi ini
Ini unsur konstitusionalitasnya lebih kental dibanding nuansa.
Politik dan ingin berkuasanya. Tapi sebelum dijawab.
Saya mau putarkan dulu yuk apa namanya pernyataan.
Wakil Presiden JK menanggapi uji materi ini? Nanti kita lihatlah.
Demi bangsa dan negara. Kalau Pak JK dibutuhkan gimana, Pak, sama Mas Jokowi? Ya, kita lihat perkembangannya dan kan ini kita tidak bicara pribadi saja.
Bicara tentang bangsa ke depan.
Ya tergantunglah nanti penilaian bangsa ke depan macam mana. Buat.
Awi dan P3 ini demi JK atau demi bangsa?
Pertama, gugatan Pak JK sebagai pihak terkait itu hak konstitusional atas nama warga negara boleh-boleh saja.
Yang kedua, itu dasar dari pengakuan dari baik dari jurubicara maupun dari Pak JK untuk memperjelas tafsir konstitusi.
Tapi bagi sebagian publik itu lebih dimaknai sebagai untuk hasrat berkuasa.
Sebagian publik itu termasuk P3 apa tidak, Pak Sawi?
Kita menyampaikan ada pandangan dari beberapa pengamat, baik itu pengamat politik maupun pakar hukum tata negara.
Yang berpendapat bahwa ya memang demokrasi itu ada batasannya.
Artinya demokrasi memang bebas tapi ada batasan batasan tertentu dalam konteks regenerasi kepemimpinan.
Salah satu misalkan yang berpendapat seperti itu kawan kita, misalkan pengamat politik dari Universitas Airlangga menyampaikan bahwa problem bangsa ini ya cukup banyak dan cukup apa tidak bisa.
Hanya diselesaikan oleh satu orang, beberapa orang, tetapi harus menjadi kepentingan bersama.
Yang ingin kami katakan saat ini tidak bisa melepaskan diri dari tanda kutip kecurigaan kecurigaan hasrat berkuasa.
Karena memang momentumnya sudah momentum politik gitu.
Apalagi misalkan kalau pendapat hukum dari kami, pasal 7 Undang Undang Dasar 45 kan sudah jelas.
Artinya bahwa masa jabatan presiden dan wakil presiden itu 5 tahun.
Satu periode 5 tahun dan bisa dipilih kembali hanya satu masa periode.
Kalau persoalan ada yang menganggap itu belum jelas, ya itu hak mereka, hak teman-teman yang perlu memperjelas itu. Gitu.
Sebelum ke Bang Komar, boleh putarkan nggak apa namanya pernyataan dari kuasa hukum Wakil Presiden Yusuf Kalla Iman Putra Sidin yang mengatakan bahwa
Seperti kata, kalau beda dengan Mas Awi tadi.
Kalau Mas Awi mengatakan bahwa presiden dan wakil presiden.
Apa namanya, sudah jelas konteksnya.
Tapi beliau mengatakan ternyata wakil presiden bukan setara dengan presiden.
Ini kita lihat pernyataannya.
Ketika kita membaca kembali secara jeli dan jernih terhadap Undang-Undang Dasar 45 pasal 7 itu.
Maka yang diperdebatkan adalah frasa hanya untuk satu kali masa jabatan.
Maka pertanyaan kemudian muncul adalah, apakah frasa hanya untuk satu kali masa jabatan itu untuk siapa sebenarnya?
Apakah untuk menteri?
Apakah untuk wakil presiden?
Apakah untuk presiden?
Maka ketika frasa ini ditulis di MPR sebenarnya di alam pikiran.
Pembentuk undang-undang dasar ketika itu adalah masa jabatan presiden yang harus dibatasi.
Presiden ya?
Presiden adalah pemegang kekuasaan.
Bukan wakil presiden.
Karena presiden pemegang.
Wakil presiden oleh Undang-Undang Dasar 45 itu hanya disebut sebagai pembantu presiden.
Dalam pasal 4 Undang-Undang Dasar 45. Sama kedudukannya dengan menteri yang juga sebagai pembantu presiden.
Saya mengkritisi apa yang disampaikan oleh Pak Irman Putra Sidi.
Pak Irman itu jangan lupa dia lawyernya Pak JK.
Berarti suara Pak Irman dan juga suara Pak JK secara hukum.
Jadi jelas di frase Undang Undang Dasar 45 pasal 7 itu presiden dan wakil presiden.
Kalau ditanyakan batasan satu periode kok masih merujuknya ke mana mana?
Ya merujuknya ya kalimat di awal presiden dan wakil presiden.
Kalau dianggap wakil presiden sama dengan menteri sebagai pembantu presiden.
Bisa, presiden dan wakil presiden itu tunggal.
Pemilihannya aja berbarengan gitu.
Jadi presiden, wakil presiden itu menjadi presiden ketika misalkan presiden tidak ada misalnya ke luar negeri.
Presiden yang wakilnya menggantikan, bukan pembantu, beda.
Dan wakil presiden itu bukan diangkat oleh presiden.
Tapi itu yang menjadi landasan legal standing atau legal filosofi dari Pak JK melalui wakil kuasa hukumnya mengajukan itu.
Berarti landasan cara berpikirnya seperti itu.
Betul, betul. Pengacara memang harus menjadi landasan hukum.
Kalau tidak ya nggak bisa memasukkan.
Gugatan.
Bang Komar, kalau Anda melihat landasan hukumnya Pak JK seperti yang diungkapkan pengacara itu,
Lebih kental mana? Nuansa konstitusionalnya atau tadi hasrat berkuasa?
Kok jadi nengok ke sini sini?
Padahal beda jawabannya tadi.
Ya, ini pengacara ini ahli hukum tata negara katanya ya.
Pengacaranya Pak JK pokoknya, saya nggak tahu.
Bahaya juga kalau ngomong begini.
Begini, jadi mestinya tidak boleh disampaikan begitu.
Masa disamakan wakil presiden dan menteri itu nggak bisa.
Presiden dan wakil presiden itu dipilih langsung oleh rakyat Republik Indonesia.
Menteri itu dipilih oleh presiden dan wakil presiden yang dipilih oleh rakyat tadi.
Jadi dua hal yang berbeda.
Sama sekali berbeda jauh.
Jadi itu tidak bisa disamakan.
Bagaimana kalau anggapan kuasa hukum tadi yang Anda anggap kurang tepat?
Itu menjadi landasan berpikirnya Pak JK juga sehingga beliau mau menjadi pihak terkait.
Saya tidak.
Andai-andai seperti begitu.
Saya percaya betul Pak JK ini kelasnya sudah negarawan.
Jadi tidak mungkin cara berpikirnya yang kelas-kelas seperti tadi.
Tapi saya mau sampaikan begini.
Reformasi ini kan lahir karena kepentingan pertama bagaimana membatasi kekuasaan presiden dan wakil presiden itu.
Meskipun dulu tersirat satu periode dan dapat dipilih kembali.
Yang undang-undang belum direvisi.
Tapi kemudian semua orang Indonesia marah rame-rame.
Sudah kita lakukan reformasi.
Pertama harus membatasi supaya cukup dua periode.
Dan itu tegas.
Dibatasi periode pertama dan sesudah dapat dipilih kembali untuk 5 tahun berikutnya.
Menurut PD Perjuangan konstitusi kita sudah cukup clear atau masih ada yang patut dipertanyakan?
Dan ini dipertegas kembali oleh Undang-Undang 17 tentang pemilu.
Ini beliau-beliau ini yang susun ini.
Kita sama-sama di Komisi 2 ya.
Ada TAP MPR sebelum amandemen.
Jadi itu di undang-undang, kemudian Undang-Undang 17 tentang pemilu itu juga membatasi persyaratan.
Membatasi persyaratan presiden dan wakil presiden.
Apakah itu berturut-turut maupun tidak berturut.
Bahkan satu periode yang tidak selesai pun sudah dikategorikan dua periode.
Tapi kita juga menghargai keputusan Pak JK.
Untuk ikut serta sebagai yang mengajukan hak konstitusional sebagai warga negara untuk mengajukan gugatannya.
Yang menjadi masalahnya adalah ketika niat untuk mencari kepastian hukum menurut konstitusi itu terwujud di Mahkamah Konstitusi.
Kemudian Pak JK maju.
Nah, itu yang menjadi masalah di situ.
Di situ akan menghambat proses regenerasi di Indonesia.
Kalau Pak JK maju misalnya.
Maju sebagai calon wakil presiden lagi?
Seperti itu maksud Anda, Bang?
Jadi menghambat regenerasi maksudnya.
Artinya saya mau ikut pola pikir.
Cara berpikir pengacara tadi.
Dan Pak JK sampai demi bangsa dan negara. Oke.
Berarti pertama harus memastikan.
Walaupun kita sudah tahu.
Di beberapa kepala daerah juga sudah uji.
Meskipun tidak sama antara kepala daerah dan presiden.
Dan di sana juga diputuskan.
Ya sudah dua periode clear.
Apa berurut.
Maupun tidak berurut.
Tapi sekarang teman teman pengacara maupun Pak JK kan menyampaikan.
Bahwa demi bangsa dan negara.
Anda percaya itu ya?
Demi bangsa dan negara.
Dalam konteks mencari kepastian.
Hukum menurut keputusan Mahkamah Konstitusi.
Atau dapat dimaju kembali lagi.
Tapi menjadi problem ketika Pak JK maju lagi.
Untuk periode ketiga.
Itu juga bisa membuat.
Terjadi stagnan regenerasi.
Untuk sementara bangsa ini menjadi masalah.
Ketika presiden satu habis masa jabatan.
Kita turun nol lagi.
Karena tidak disiapkan.
Sebuah proses regenerasi yang benar.
Jadi kalau Pak Jokowi kemudian lagi kembali.
Wah, itu kita tidak maju-maju.
Bang Komar mengatakan kepastian hukumnya sudah ada.
Tapi akan menjadi agak kurang elok.
Jika Pak JK memanfaatkan celah kepastian hukum itu.
Untuk maju kembali.
Harusnya Partai Golkar happy dong kadernya.
Bisa maju lagi sebagai calon wakil presiden misalnya.
Tentu buat Partai Golkar sendiri ya.
Terkait dengan semangat reformasi.
Tadi di awal sudah disampaikan oleh Bang Komarudin.
Semangat reformasi itu kan sebetulnya adalah soal pembatasan kekuasaan.
Bahwa kekuasaan presiden maupun wakil presiden.
Itu memang seharusnya dua periode.
Dan saya kira itu tidak bisa kita gugat kembali.
Karena itu adalah bagian dari kesepakatan.
Yang harus kita junjung bersama.
Dasarnya saya kira sangat jelas.
Jelas ada TAP MPR.
Terkait dengan pembatasan jabatan wakil presiden.
Dan belum dicabut sampai sekarang itu.
Dan belum dicabut.
Sementara institusi ketetapannya sendiri kan sebetulnya masih tetap berlaku.
Sementara logika hukumnya. MPR-nya.
Sementara logika hukumnya.
Kuasa hukum Pak JK tadi Anda katakan sama seperti Bang Komar.
Oleh karena itu perlu saya tegaskan.
Apa yang dilakukan oleh Pak JK.
Yang perlu saya tegaskan bahwa.
Ini sesungguhnya tidak.
Tidak menjadi bagian dari sikap.
Karena tentu kalau menjadi bagian dari sikap Partai Golkar.
Ya ini menjadi pembahasan di internal partai.
Apa yang dilakukan oleh katakan.
Itu kan sebetulnya inisiatif dari Perindo.
Pak JK menjadi pihak.
Yang terkait begitu.
Tentu kami pun juga.
Tidak bisa juga menghalangi Pak JK untuk.
Apa yang di.
Pak JK ambil.
Kita nggak bisa juga begitu.
Tetapi bahwa apa yang dilakukan oleh Pak JK.
Memiliki pandangan yang berbeda.
Tentu kita harus menghormati begitu.
Bagi Partai Golkar sendiri.
Ya, sampai sekarang saya kira.
Kalau pada domain politik hari ini.
Pak Erlangga sebagai ketua umum.
Untuk mendampingi Pak Jokowi.
Karena itu adalah sikap resmi partai.
Tetapi tentu tidak berarti.
Menolak gitu ya.
Dan tidak dalam kapasitas.
Bahwa kami mengatakan bahwa apa yang dilakukan.
Oleh Pak JK salah begitu.
Dari Pak JK ya.
Ya, setidaknya yang kita gambarkan.
Dari apa yang disampaikan oleh.
Jurubicaranya Pak JK.
Yang mengatakan bahwa.
Ini soal bagaimana.
Perlu ada kepastian hukum.
Walaupun menurut pandangan saya pribadi.
Udah pasti gitu.
Kalau misalnya masih agak abu-abu.
Kepastian atau tidak pasti.
Ini kan situasi yang.
Bisa diprediksi bahkan.
Satu hari setelah Pak JK dilantik.
Sebagai wakil presiden 2014 yang lalu.
2-3 bulan.
Satu tahun 2 tahun yang lalu.
Kalau memang ini masih dianggap abu-abu.
Kenapa baru sekarang?
saya mau tanya ke pak sawi
Tapi usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Baik, tadi kita sepakat bersama.
Bahwa sebenarnya Pak JK punya niat yang tulus.
Niat yang baik untuk bangsa.
Tidak hanya untuk sekedar.
Yang pragmatis semata.
Tapi kalau bicara masalah itu.
Kan harusnya sudah sejak lama Kang.
Mas Awi digugat.
Atau diuji materikan.
Kenapa baru sekarang?
Apa yang anda?
Ya itu dia.
Yang membuat publik yang saya katakan tadi.
Bahwa dibalik niat yang tulus.
Kalau kami sih melihatnya sih secara formal.
Ya ada niat kenegarawanan gitu.
Tapi kan kita tidak bisa.
Menaruh kecurigaan gitu.
suatu poin maksudnya ter resourcesnya tapi leek kommenya itu wieliga
Ini adalah posisi wakil presiden. Misalkan wakil presidennya boleh 3 periode, misalkan terus presidennya.
Kan belum ada yang menggugat ini. Ini problem juga nanti. Kalau misalnya ini berlaku untuk Pak JK, apakah ini berlaku juga misalnya untuk Pak Jokowi, untuk Pak SBY?
Tergantung permohonan dan juga tergantung putusan hakim.
Kita kan nggak bisa menebak sekarang.
Tetapi misalkan kalau misalkan ini digugat secara politik Pak JK bisa maju kembali sebagai calon wakil presiden.
Dan belum tentu juga menjadi calon wakilnya Jokowi.
Bisa jadi dia berpeluang juga jadi calonnya pihak yang lain.
Kan seperti itu toh, memiliki peluang yang sama.
Itu problem gitu saya kira gitu.
Tapi Anda yakin nggak sih Pak Jokowi mengendorse atau membantu atau menyokong secara moral dan secara politik Pak JK melakukan hal ini?
Saya tidak yakin karena presiden selama ini tidak pernah mau tahu turut campur terhadap persoalan orang lain.
Apalagi kaitannya itu kaitan dengan kelompok dan pribadi.
Pak Presiden selama ini menjaga fatsun beliau sebagai presiden.
Tidak mencampur adukan antara persoalan negara dengan persoalan hak konstitusional warga.
Tapi dalam wawancara.
Bersama jurubicara Presiden Johan Budi SP.
Hari Minggu yang lalu atau beberapa waktu yang lalu kalau tidak salah.
Juru bicara presiden mengatakan hal ini.
Atau mengucapkan, boleh ditampilkan ya.
Pernyataan dari jurubicara presiden.
Pak Johan Budi SP.
Terkait dengan uji materi ini.
Nah, ini kita lihat dulu.
Bang Komar, Mas Awi dan juga Kang Aceh.
Ini kalau kata presiden lewat jurubicaranya.
Bahasanya bukan Pak Jokowi meminta.
Tapi memang Pak JK sudah berkoordinasi dengan Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi setuju Pak JK sebagai pihak terkait dalam uji materi undang undang pemilu.
Ini maksudnya endorsement atau bukan?
Kalau menurut saya sih bukan.
Menurut saya enggak.
Karena kan bahasanya melakukan koordinasi.
Oke, jadi tidak mengendorse atau mendukung Pak JK melakukan hal ini untuk bisa bersama-sama.
Saya kok meyakini bahwa Pak Jokowi adalah pribadi yang sangat menjunjung tinggi konstitusi.
Dan sangat paham bagaimana seharusnya konstitusi itu.
Yang qat'i maupun yang dhonni.
Kalau dalam bahasa Arabnya itu ya.
Yang itu artinya yang udah pasti, yang tidak bisa dirubah.
Dan yang dhoni yang memang masih harus diperdebatkan.
Soal ini saya percaya betul bahwa ini adalah sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan.
Tapi untuk PDI Perjuangan.
Sebelum kita bicara mengenai implikasi demokrasi segala macam untuk generasi muda seperti saya.
Kalau misalnya keputusan ini membolehkan kembali Pak JK maju kembali.
Sebagai calon wakil presiden.
Ini menjadi keputusan yang menguntungkan nggak untuk Pak Jokowi secara politik?
Bagi PDI Perjuangan, kacamata PDI Perjuangan?
Begini, jadi saya tidak mau juga berandai-andai.
Karena saya percaya Pak Jokowi ada amanah yang harus dia bawa ya.
Pegang dan harus bawa bangsa ini maju ke depan, tidak maju mundur, maju mundur.
Pak Jokowi sendiri kan lahir dari proses reformasi.
Salah satu amanat reformasi ini.
Harus kita mempersiapkan proses regenerasi yang benar ke depan.
Dan yang tadi perdebatan soal minta izin setuju tidak setuju ya.
Masa kita berdua sama-sama saya buat sesuatu tidak minta izin.
Dan itu etikanya harus begitu.
Meskipun belum tentu mengendorse.
Tidak bisa langsung, wah ini Pak Jokowi setuju untuk saya.
Pasti soal adat istiadat itu pasti lebih.
Tidak bisa ditafsirkan begitu, Adinda.
Harus dilihat sebagai hal yang wajar wajar saja.
Yang boleh ditafsirkan juga mengenai dampak.
Tapi kemudian nanti Pak JK katakanlah.
Mahkamah Konstitusi putuskan boleh maju lagi.
Juga belum tentu Pak Jokowi oke.
Serta merta menerima juga kan.
Pasti juga berbagai pertimbangan.
Perjuangan akan menyorongkan Pak JK nggak bang kira-kira?
Perjuangan itu dalam proses.
Jadi tidak bisa saya bicara sendiri.
Atas nama PDI Perjuangan itu tidak bisa.
Kirain Bang Komar sudah dibisikin.
Ada bisikan-bisikan maut gitu.
Prosesnya cukup panjang urusan begitu.
Oke, kita bicara mengenai dampak politik.
Kita punya waktu 5 sampai 6 menit.
Dampak politik apa yang akan terjadi?
Buat politik ketatanegaraan.
Buat iklim demokrasi kita.
Buat regenerasi kepemimpinan.
Jika ini dikabulkan dari kacamata partai partai politik koalisi.
Ya, prinsipnya bahwa tentang jabatan.
Baik presiden maupun wakil presiden.
Dua periode itu menurut saya adalah sesuatu yang.
Memang harus kita pertahankan.
Karena semangat dari pembatasan kekuasaan itu adalah.
Bahwa tadi soal regenerasi.
Soal bagaimana membangun sirkulasi kekuasaan.
Yang lebih fair dan sehat begitu.
Karena kalau seseorang berkuasa terlalu lama.
Maka abuse of powernya itu sangat mungkin kuat sekali terjadi.
Oleh karena itu Meskipun wakil presiden lagi.
Meskipun wakil presiden lagi gitu.
Apalagi posisi tersebut misalnya masih sangat ambigu.
Dan pasti juga akan dituntut yang sama untuk presiden.
Jadi oleh karena itu menurut saya.
Soal ini adalah spirit dari reformasi.
Spirit dari reformasi adalah bagaimana.
Kekuasaan politik seseorang itu dibatasi.
Termasuk adalah soal jangka waktunya.
Nah, jika memang ada upaya untuk mengembalikan semangat itu.
Maka ini sama saja kita ingin setback ke belakang.
Dan menurut saya ketika awal awal reformasi.
Golkar adalah salah satu di antara partai yang justru paling depan.
Di dalam melakukan upaya reformasi tersebut.
Jadi ini meskipun kader Golkar.
Tapi akan setback secara whole things gitu.
Banyak hal gitu ya, Kang Aceh.
Dan itu yang harusnya kita hindari.
Kenapa? Karena kita ingin bahwa demokrasi Indonesia.
Yang sudah berjalan hampir 20 tahun ini dengan baik ya.
Harus kita tetap jaga supaya apa? Supaya kita dari sini.
Akan memulai sesuatu yang baru ke depan yang lebih baik.
Mas Awi sebagai ahli hukum ini.
Kalau misalnya kan kita bayangin.
Wah, kalau Pak JK aja bisa.
Apakah ini bisa berpengaruh dan berdampak domino?
Pada kepala kepala daerah misalnya?
Ya, saya mau katakan itu bahwa kalau kekuasaan.
Itu memang sengaja kita batasi melalui reformasi.
Dan amandemen undang-undang.
Dan pembatasan itu bagi P3.
Sebagaimana norma agama ini bahwa kekuasaan itu.
Memang dipergilirkan gitu.
Artinya regenerasi dalam sebuah kepemimpinan itu.
Merupakan hal yang sunatullah.
Regenerasi itu sesuatu yang baik.
Kemudian kalau ini problem kemudian.
Kepala daerah itu nanti.
Itu akan juga mengikuti dan bisa kacau demokrasi kita itu.
Jadi hanya semata-mata untuk hasrat kekuasaan saja.
Sebagaimana pendapat dari sebagian pengamat gitu.
Kalau ada analogi untuk bangsa atau alasan untuk bangsa itu.
Ya kita juga tidak berhak mengklaim itu salah atau benarnya.
Tetapi pengakuan.
Verbalnya memang untuk kepentingan bangsa.
Di luar itu ya kita nggak bisa menilai kan seperti itu.
Apa dampak implikasinya jika memang
Hakim-hakim Mahkamah Konstitusi mengabulkan uji materi?
Saya tidak mau berandai-andai ya, soal masalah waktu saja juga.
Waktu hakim Mahkamah Konstitusi sekarang lagi sibuk.
Gugatan pilkada terlalu banyak.
Ya.

Belum tentu juga sebatas waktu pendaftaran di sana sudah memutus.
Tapi secara matematika memungkinkan nggak sih diputuskan sebelum deadline 10 Agustus?
Agak riskan ya, karena sekarang banyak.
Ini kan tinggal berapa puluh hari lagi sudah pendaftaran kan.
Jadi dan begini, saya mau memaknai sikap Pak JK tadi.
Demi bangsa dan negara itu dalam makna begini.
Karena beliau ini diusung oleh partai baru.
Pasti beliau menghargai sikap Perindo mengusulkan dia.
Oleh karena itu beliau ambil posisi sebagai turut mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi harus dimaknai juga dalam kepentingan bangsa negara itu menguji tentang kepastian konstitusionalnya.
Jadi jangan dulu kita a priori, oh nanti habis itu beliau.
Saya kira bukan kelas Pak JK, bukan kelasnya itulah.
Anda yakin sekali itu ya?
Pak JK itu sudah kelas negarawan.
Tidak mungkin merusak karir dan tatanan kata negara dengan mau maju lagi untuk periode.
Saya tidak percaya.
Pak Jokowi pun saya tidak yakin bisa melakukan hal itu.
Saya tidak mau berapriori.
Mudah-mudahan keyakinannya sama, tapi ada kalau tadi kelasnya Pak JK bukan kelas yang kelas bawah.
Kalau ini gambar yang akan saya tunjukkan ini terakhir sekali.
Sebelum kita tutup, gambar yang ingin saya tunjukkan ini kayaknya makan malam kelas super atas nih.
Oh, boleh, boleh.
Gambar terakhir saja.
Saya mau tanya, nah di belakang kita nih abang-abang.
Nah, ini kayaknya terjadi beberapa waktu yang lalu, mungkin sampai saat ini masih terjadi di Istana Kepresidenan.
Ini pertemuan betul ini ya, ada pertemuan ini malam hari ini ya.
Ini membicarakan apa dan apa yang akan diputuskan?
Apakah akan keluar cuaca cerah kalau kata Bu Mega?
Ini kelas dewa dan dewi.
Jadi kalau kelas kerucu-kerucu jangan tanya yang
Kelas tinggi semua ini.
Jadi ini betul.
Keputusannya satu ini, makan malam.
Kata Mas Romi makan rendang.
Tapi ini belum tahu ya kita.
Kira kira kapan keputusan akan menemukan siapa nih calon pendamping Pak Jokowi?
Bapak-bapak sudah ada.
Saya belum tahu.
Masih sampai Agustus kita itu.
Tapi namanya masih 10 orang itu seperti dikatakan Mas Romi.
Atau ada tambahan?
Yang pasti keputusannya tanggal 10 Agustus.
Agustus kita sudah tahu semua siapa yang akan jadi calon presiden.
Siapa yang akan jadi calon wakil presiden.
Tapi terima kasih Bapak-bapak, kita akan nantikan bagaimana perkembangannya termasuk uji materi di MK ini yang juga sama-sama mendebar-debarkan.
Jadi yang mendebar-debarkan tidak hanya siapa pasangan Pak Jokowi atau siapa pasangan lawan Pak Jokowi.
Tapi juga putusan MK yang mungkin akan mengubah konfigurasi politik, bahkan demokrasi dan ketatanegaraan kita ke depan.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Jelang pendaftaran Pilpres.
Presiden Jokowi kembali melakukan diplomasi meja makan dengan mengundang para ketua umum partai pendukung pemerintah di Istana Kepresidenan.
Nantikan informasinya usai jeda, tetap bersama kami.